Satu pimpinan lembaga survei, salah satunya adalah peran dari Kivlan Zen. Selain mencari eksekutor, Kivlan juga diduga memberikan uang ke tersangka lain untuk pembelian senjata api. Saya mendapatkan perintah dari Bapak Mayjen Purnawirawan Kivlan Zen melalui Haji Kurniawan alias Iwan untuk menjadi eksekutor penembakan target atas nama 1. Wiranto, 2. Luhut Binsar Panjaitan, 3. Budi Gunawan, 4. Goris Merek.
Saya diberikan uang tunai total 55 juta dari Mas Mayjen Purnawirawan Kivlan Zen.
Melalui Kurniawan alias Iwan, kemudian rencana penembakan menggunakan senjata laras panjang kaliber amunisi 22 dan senjata pendek.
Senjata tersebut saya peroleh dari Haji Kurniawan alias Iwan.
Itulah pernyataan salah satu tersangka dalam kasus upaya pembunuhan sejumlah tokoh nasional yang telah ditangkap oleh polisi.
Video itu diputar oleh polisi saat jumpa pers Selasa siang di kantor Kemenko Polhukam, Jakarta.
Selain Tajudin, Irfansyah yang ditangkap atas sangkaan yang sama juga mengakui hal yang serupa.
Menurut polisi, Kiflan Zen yang telah ditangkap 29 Mei lalu menjalankan sejumlah peran.
Di antaranya berperan mencari eksekutor pembunuhan.
Saudara KZ itu ditangkap di Bareskrim, lanjut.
Pada hari Rabu tanggal 29 Mei.
Saudara tersangka KZ ini berperan yang pertama memberikan perintah kepada tersangka HK alias I dan tersangka AZ.
Untuk mencari eksekutor pembunuhan.
Selain mencari eksekutor, Kiflan Zen juga memberikan uang 150 juta kepada HK untuk membeli beberapa senjata api.
Kivlan Zen juga memberi nama target yang akan dieksekusi, yaitu 4 orang tokoh nasional dan 1 orang pimpinan lembaga survei.
Selain Kiflan, tersangka lainnya yang sudah ditahan polisi adalah HM.
Ia diduga berperan sebagai pemberi uang kepada Kiflan Zain.
Uang itulah yang digunakan Kivlan untuk pembelian senjata api melalui tersangka HK alias

Soal kepolisian ingin mengkonferensi pers, mengumumkan siapa yang terlibat, silakan.
Haknya polisi, haknya aparat hukum untuk menegakkan hukum, silahkan saja.
Tapi yang jelas kami tidak terlibat sama sekali.
Meski demikian, BPN mempersilahkan Polri mengusut tuntas kasus ini dan memproses dalang kerusuhan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sejumlah kasus, nama Kiflan Zain belakangan juga disebut-sebut memberikan perintah langsung kepada para tersangka penyeludupan senjata api untuk membunuh empat tokoh nasional.
Terbaru Kivlan juga dikabarkan menyurati Menteri Pertahanan untuk meminta perlindungan.
Bagaimana sebetulnya labirin kasus hukum yang menjerat Kiflan Zain?
Dari awal kita tahu ada dugaan makar, kemudian senjata api, dan kemarin kita dengar juga bahwa Kivlan disebut-sebut memberikan perintah langsung untuk membunuh 4 tokoh nasional.
Apakah ini semuanya betul-betul fakta yang dihadirkan kepada publik atau justru benar ada rekayasa atau hal-hal yang sangat berbalik dari apa yang dipercayai oleh pihak Kiflan Zain sendiri?
Kita akan diskusikan malam hari ini dengan tiga narasumber saya. Kita akan dengarkan bagaimana dari sisi Kiflan Zain.
Sudah ada kuasa hukum Kiflan Zain, Pak Muhammad Yuntri di sebelah kiri saya. Pak Yuntri, selamat malam.
Kabar Pak, sehat?
Alhamdulillah, dan sudah ada Bang Julius Ibrani.
Sekjen Perhimpunan Bantuan Hukum dan juga HAM Indonesia atau PBHI.
Bang Julius, selamat malam.
Dan juga sudah ada Pak Abdul Fikar Hajar, ahli hukum pidana Universitas Trisakti.
pak fikar selamat malam apa kabar
Kita juga akan nanti dengarkan bagaimana dari perspektif hukum dan juga proses-proses yang kemudian sudah berlangsung oleh pihak kepolisian.
Tapi sebelumnya kita dengarkan lagi bagaimana keterangan tersangka Tajudin ya yang kemarin sempat dihadirkan oleh polisi dan juga kita dengarkan kepada publik.
Kita coba dengarkan lagi apa kemudian yang dikatakan oleh
Tersangka tersebut berikut ini.
Saya mendapatkan perintah dari Bapak Maijen Purnawirawan Kiflan Zen melalui Haji Kurniawan alias Iwan.
Untuk menjadi eksekutor penembakan target atas nama 1. Wiranto, 2. Luhut Binsar Panjaitan, 3. Budi Gunawan.

Saya diberikan uang tunai total 55 juta dari Pak Mayjen Purnawirawan Kiflan Zen melalui Kurniawan alias Iwan.
Kemudian rencana penembakan menggunakan senjata laras panjang kaliber amunisi 22 dan senjata pendek.
Senjata tersebut saya peroleh dari Haji Kurniawan alias Iwan.
Baik, kita konfirmasi ke Pak Yuntri langsung.
Pak Yuntri, dari apa yang sudah disampaikan di konferensi pers oleh polisi kemarin beberapa hari yang lalu dengan menghadirkan keterangan sejumlah tersangka.
Tentu ini dibantah semua kan oleh tim kuasa hukum dan juga Pak Kiflan.
Zain. Dari semua keterangan itu apakah ini semua berbalik sekali dengan apa yang kemudian diketahui oleh tim kuasa hukum atau Pak Kiflan sendiri?
Apakah ini semuanya tidak betul atau bagaimana, Pak?
Ya, sepanjang yang dituturkan oleh Pak Kivlan pada kami sebagai kuasa hukum, ceritanya sangat berbeda.
Jadi kelihatannya ada sesuatu yang sangat berbalik, pembalikan fakta. Seperti apa yang dikonfirmasi oleh polisi.
Pada bagian mana yang membalikan fakta itu?
Barangkali saya cerita sedikit bahwa beliau mengatakan bahwa bulan Maret itu datang seseorang namanya Iwan.
Terus mengabarkan, mengisukan bahwa beliau ini akan dibunuh oleh beberapa Nama. nama.
Ya, pejabat tinggi ya.
Kemudian beliau mengatakan saya ditugaskan untuk melindungi Bapak dan beberapa teman kan gitu.
Oke, kalau begitu silakan datang ke rumah saya, kemudian kita apa yang harus dilakukan dan sebagainya.
Kebetulan rumah beliau ini kan di Gunung Picung.
Di Bogor itu masih semak-semak, banyak sekali hutannya gitu.
Nah, Iwan ini mengatakan, wah ini Pak, berburu babi kita di sini, saya bawa senjata.
Kan begitu. Dibawa senjatanya.
Oh, ini bukan senjata buru babi, ini buru tikus ini.
Kaya kan begitu.
Nah kemudian oke, untuk karena beliau ini concern dan sangat committed tentang anti PKI komunis.
Dalam momentum super summer peringatan, dikasihlah uang.
Sejumlah uang ya, lebih kurang 150 juta begitu.
Untuk rencananya demo di Monas.
Bahwa menunjukkan bahwa beliau ini komited.
Tapi nyatanya pada saat dia kasih uang, entah terlaksana apa tidak, Iwan ini telah menghilang.
Oke, jadi uang 150 juta itu bukan untuk membeli senjata api, itu bukan?
Bukan, sama sekali tidak ada itu.
Ya kan? Jadi tiba-tiba dalam acara kemarin 21 22 Mei, Iwan ini ketangkap.
Iwan yang ketangkap, entah Iwan yang mana kita tahu kalau Iwan Kurniawan itu yang dimaksud.
Tapi kalau Iwan yang lain kita nggak tahu ya.
tidak tahu yang mana ya kan
Nah, kemudian beliau ini ditangkap, kemudian kita mencocokkan apa cerita Pak Kiplan dengan cerita Iwan yang di.
Baik, Pak Yuntri, sebelum kita ke sosok nama Iwan itu, jadi tujuan untuk 150 juta ini untuk apa sebetulnya?
Untuk mau saya demo.
Membiayai demo.
Sebenarnya demo lah intinya.
Demo anti komunis dan anti PKI dalam rangka momentum Supersemar.
Karena juga pada tahun 2017 saya kuasa hukum beliau.
Itu beliau juga.
Sangat benci sekali dengan peringatan.
Apa tuh kebangkitan PKI yang diadakan oleh WHI di Ponorogo.
Dan beliau malah dipitnah oleh salah seorang panitianya.
Dan kita laporkan ke Kapkrim dan ternyata tidak ditindaklanjuti.
Kalau Iwan yang dimaksud tadi disebut sebut oleh tersangka itu, apakah Iwan yang samakah dengan yang kemudian dikenal oleh Pak Kiflan?
Atau yang berbeda atau kan sempat ada informasi bahwa itu tokoh fiktif dan lain sebagainya, itu gimana Pak?
Nah, ini ceritanya bahwa dalam 2 3 ini kan muncul presentasi apa.
Berkompres dari polisi.
Kebetulan saya berhalangan karena ada di Bandung Sibah.
Dan saya tidak mengkonfirmasi beliau apakah ini Iwan yang dimaksud.
Dan beliau sendiri juga nggak melihat karena nggak diisolasi kan.
Di dalam penjara di Guntur dan tidak bisa lihat TV siapa Iwan sebenarnya, tokoh apa, performanya siapa, figurnya tidak tahu.
Nah, besok kami rencanakan ke sana untuk mencek benar nggak ini yang masih Iwan itu.
Oh, besok, baru besok.
Oke, tapi kalau untuk eksekutor Tajudin itu tidak tahu, Pak Kiflan tidak tahu.
oh itu dia kenal
Terkenal, tapi tidak begitu ceritanya. Lebih.
Jadi semua apa yang disampaikan dalam keterangan itu dibantah, berbeda?
Berbeda dan putar balik fakta. Oke.
Oke. Itu yang kemudian versi dari Pak Kiflan ya, dari juga tim kuasa hukum.
Saya ke Bang Julius. Apa yang Bang Julius lihat dari proses hukum terhadap Pak Kiflan Zain, kemudian dari keterangan yang diberikan oleh polisi diungkap kepada publik itu apa?
Apakah betul memang ada yang mengganjal atau ada yang rasa rasanya tidak?
Seperti itu atau bagaimana?
Yang pasti begini, kalau kami berpandangan ketika polisi berbicara dalam hal ini sebagai penyidik ataupun institusi.
Maka prinsipnya dia harus bicara dalam satu koridor due process of law.
Di situ ada skema criminal justice system, lalu ada hukum acara pidana dan sebagainya.
Nah, kami memandang berbagai macam publikasi, kemudian juga yang dikatakan sebagai bentuk transparansi atau pengungkapan seharusnya tidak melampaui koridor-koridor tadi.
Apalagi belakangan kita sama sama tahu publik begitu heboh ya, hingar bingar pemberitaan di majalah Tempo.
Nah, supaya tetap fokus pada pengungkapan dugaan tindak pidana dan tidak bias menjadi seperti framing apakah ini makar kaitannya dengan perebutan kekuasaan atau tidak.
Nah, yang terlebih lagi jika ini kemudian dikaitkan dengan peristiwa.

stories pemberitaan dapat nelapan nyawa yang telah di publikasikan
Nah, saya pikir harusnya lebih mengedepankan proses hukumnya ketimbang publikasi.

itu menjadi ranahnya media massa

Yang diinginkan oleh publik itu bukan menjawab pemberitaan.
Karena itu bukan peran kepolisian.
Yang diinginkan oleh publik adalah pengungkapan sebuah peristiwa.
Yang menyebabkan meninggalnya lewat dugaan tindak pidana yang diproses secara hukum.
Makanya ketika muncul pemberitaan media lalu direspon dengan publikasi.
Yang naik di permukaan publik adalah perdebatan mengenai mana yang benar, mana yang betul.
Tetapi bukan perdebatan mengenai hukum acara pidana yang berlaku.
Dan forum apa yang paling valid untuk menguji itu?
Nah, itu sebetulnya yang ditunggu oleh masyarakat.
Lebih kepada pengungkapan proses hukumnya itu.
Berjalankah itu sudah sampai di mana?
Dan terlebih lagi jika ini kaitannya dengan peristiwa yang ada nuansa pelanggaran HAM.
Maka di mana peran Komnas HAM di situ?
Dan jika ini juga ujungnya adalah memang ditujukan kepada sebuah proses hukum tindak pidana.
Lalu di mana peran kejaksaan selaku koordinator untuk tindak pidana, penyidikan tindak pidana?
Karena memegang kewenangan yang namanya dominus litis.
Nah, ini yang hilang dari setiap proses tadi.
Publik tentu sebagai kuasa hukum Bang Yuntri juga akhirnya sibuk melempar wacana kepada masyarakat.
Jadi ada yang belum disampaikan begitu ya?
Ataupun yang seharusnya disampaikan kepada publik yang lebih dibutuhkan loh ya.
Oleh publik diketahui dalam konferensi pers itu begitu ya?
Dan itu menjadi blur.
Dan akhirnya perang opini.
Bukan lagi penindakan.
Perspektif hukum yang lain nanti dari Pak Fikar.
tapi kita harus break dulu pak fikar
Kita jeda terlebih dahulu, nanti saya akan tanyakan bagaimana menurut Pak Fikar dalam proses hukum ini.
Kemudian dan juga sejumlah kasus.
Yang menjerat Pak Kiflan Zain.
Belakangan ini kita bahas.
Usai jeda kami harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
anda kembali di prime news
Saya langsung ke Pak Fikar.
Pak Fikar, dari pandangan hukum Anda bagaimana?
Dari proses kemarin kita konferensi pers kita dengarkan bersama ya.
Ada keterangan-keterangan saksi yang dibuka kepada publik.
Kalau itu kemudian dasarnya adalah sebuah
karena ini adalah kebenaran
Adalah kasus yang kemudian ditunggu-tunggu untuk diungkap kepada media, kepada publik.
Sudah tepatkah langkah itu?
Atau Anda punya pendapat yang berbeda?
Saya mau masuk dari tugas dan kewenangan kepolisian.
Ada tiga tugas kewenangan kepolisian.
Yang pertama itu penanggung jawab keamanan dalam negeri.
Yang kedua penegak hukum.
Yang ketiga pelayan masyarakat.
Melayani kita bikin SIM dan sebagainya.
Nah, yang pertama.
Barangkali itu yang, bukan barangkali.
Itu yang menjadi kewenangan.
Paling banyak dilakukan oleh kepolisian. Ya.
Kadang-kadang dia tertukar dengan ini.
Kepolisian menjadi alat kekuasaan.
Maksud saya ada kekuasaan di atasnya sehingga itu tertukar gitu. Ada.
Ada banyak kasus gitu.
Umpamanya ada orang ditangkapi karena makar kemudian dilepas lagi.
Itu kan artinya apa?
Hukum cuma dijadikan alat saja.
Maunya seperti itu.
Tapi kalau masuk ke kasusnya Pak Gibran ini.
Sebenarnya proses ketika masuk ke ranah hukum.
Ini adalah proses penyelidikan.
Seperti Ijul katakan tadi.
Penyelidikan, penyidikan, penuntutan, peradilan dan eksekusi dan seterusnya gitu ya.
Kalau saya masih menganggap sampai sekarang.
Penyelidikan dan penyidikan itu adalah rahasia negara.
Yang hanya bisa diketahui oleh.
Pihak-pihak yang terkait.
Dia bisa minta keterangan saksi.
Tersangka dia bisa minta keterangan tersangka.
Tapi kalau ini ditafsirkan sebagai.
Sepertinya sudah masuk ke proses penyidikan ya.
Ada hukum yang dilanggar.
Itu yang saya katakan.
Ini sama dengan Hukum apa?
Hukum apa yang dilanggar itu?
Undang-undang tentang rahasia negara.
Mestinya meskipun dibuka.
Tidak masuk ke dalam materi.
Tidak masuk ke dalam subtansi gitu.
Nah, karena itu kemudian ini menjadi lewat.
Yang kemarin itu sudah masuk ke substansi ya?
Sudah masuk ke substansi. Oke. Sudah diungkapkan.
Alat bukti ungkapan ini segala macam.
Sudah masuk ke substansi itu.
Nah, karena itu kalau menurut saya.
Itu tadi ada dua hal yang dilanggar.
Pertama melanggar undang-undang tentang rahasia negara.
Yang kedua adalah.
Pelanggar ajas praduga tak bersalah.
Dan itu KUHAP gitu.
Padahal ini baru hasil penyelidikan penyidikan.
Dari sisi apa ya?
Saya menyebutnya dari sisi sosiopolitis.
Ini bisa ditafsirkan sebagai framing sebenarnya.
Sudah mensugesti dulu.
Orangnya yang salah dan ini.
Padahal kalau mau kembali ke peristiwanya.
Demonstrasi atau unjuk rasa itu kan sebenarnya bukan kejahatan.
Sepanjang tidak dilakukan secara anarkis.
Ketika dia dilakukan kemarin.
Kan ada korban.
Ada korban 8 orang kalau nggak salah yang mati. Ya.
Mestinya berangkatnya dari situ.
Ada peristiwa pidana.
Ada orang mati 8 orang.
Itu mestinya yang harus di.
Pak Fikar, tapi kan kasus yang kemudian menjerat Pak Kiflan ini.
Kan sebetulnya sudah agak ada rentetannya ya.
Ada misalnya awal-awal dugaan makar disebut.
Ada senjata, pemilikan senjata api.
Sudah luas begitu.
Dari sekian banyak proses penyidikan itu, masa ini semuanya
Anda bisa katakan ada sebuah framing atau bagaimana?
Nah, itu yang saya katakan tadi gini.
Kalau dia ada di ranah penyelidikan.
Saya kembali ke soal makar.
Makar itu kan dikembalikan karena dikaitkan dengan pemilu.
Sebenarnya itu kan begitu.
Ada sebelumnya pun seperti itu gitu.
Sebenarnya kalau kita kembali ke perundang-undangan kita.
Ada dua momen yang orang menjadi halal.
Membicarakan mengenai pergantian presiden.
Pertama soal pemakzulan.
Nama.
Yang kedua pemilu.
Jadi.
Dua momen ini.
Berwacana, berdiskusi mengenai penggantian presiden.
Tapi di luar dua momen itu.
Kalau saya pasal makar itu baru bisa diterapkan gitu.
Nah, ini yang terjadi.
Ya seperti itu tadi yang saya bilang.
Sebelumnya ada penangkapan makar.
Ya, nggak ada lagi proses hukum.
Jadi tidak bisa dihindarkan.
Anggapan bahwa hukum kemudian menjadi alat kekuasaan. Itu yang
Prosesnya saja ya.
Tapi sebetulnya di luar betul atau tidaknya.
Ya itu menjadi ranah kepolisian.
Ini yang tadi yang saya lanjutkan Bang Reinhard.
Makanya ketika di satu sisi.
Yaitu di aparat negara.
Penegak hukum dalam hal ini kepolisian.
Bertindak sedemikian hingga.
Pelanggaran formil, pengungkapan substansi.
Dan segala macam.
Yang berpotensi justru mengganggu pembuktian.
Ketika di pengadilan nanti.
Harus ada forum untuk menguji atau men-challenge.
Apakah itu benar atau tidak?
Apakah telah sesuai atau tidak.
Nah, saya pikir ini ada upaya-upaya hukum yang bisa dilakukan.
Yang harus dilakukan oleh tim kuasa hukum Pak Kiflan Zain.
Saya ke Pak Yuntri.
Pak Yuntri, ini kan dari berbagai proses penyidikan.
Masa semuanya dibantah?
Artinya semuanya salah begitu, Pak?
Ya, pada intinya bahwa.
Dari kasus-kasus yang lain juga ya kita lihat.
Ada tiga tuduhan yang disampaikan kepada Pak Kiflan Zen.
Pertama masalah makar.
Itu pengembangan penyidikan dari Pak Egy Sujana.
Kemudian tiba-tiba beliau ditangkap di Polda.
Ditahan dengan tuduhan senti di Undang-Undang Darurat 146.
Itu pun juga ada tidak sesuai dengan KUHAP.
Mestinya panggilan itu 3 hari sebelumnya kan.
Bukan OTT ini.
Jadi kita mempertanyakan satu.
Ini yang menjadi ranah polisi.
Untuk menangkap beliau.
Ini yang kita perlu bahas.
Dan satu lagi berkaitan dengan pembicaraan sebelumnya.
Bahwa yang kami sinyalir.
Bahwa tindakan penyidik ini.
Merupakan justifikasi daripada.
Di dan Pak Menko Polhukam.
Di kantor Menko Polhukam.
Kalau ini masalahnya.
Atau masalah hukum murni.
Ya di Bareskrim dong.
Kenapa kok di kantor Menko Polhukam? Ya kan? Jadi orang.
Ada masalah politik di situ. Nah, kemudian Bahwa itu menjadi bagian dari rentetan.
yang kemudian juga kita tahu itu ada unsur politiknya
Itu bagaimana, Pak?
Kalau seandainya itu diungkap.
Seolah-olahnya sudah terjadi.
Sementara kita pada saat tanggal 10 Juni.
Kita cek SPDP-nya di Kejaksaan Tinggi.
Ternyata beliau statusnya terlapor.
Setelah lapor bisa ditangkap, ditahan. Itu beda sekali. Makanya saya katakan.
Ini sudah terjadi trial.
Baik pra adjudikasi.
Oleh polisi itu sendiri.
Yang diperkuat oleh Menko Polhukam.
Ini jadi tanda tanya besar.
The big question. Ada apa ini? Jadi maksud Anda ini lebih kuat unsur politiknya.
Dari banding hukum atau bagaimana?
Dan kita juga mengingat bahwa.
Antara perseteruan antara Pak Wiranto.
Dengan pernah ada dulu.
Diajak polemik di televisi.
Masa sumpah pocong.
Segala macam. Nah, orang mengkonotasikan.
Ini persoalannya lebih besar.
Porsi politiknya pada hukumnya. Kalau hukumnya.
Tapi itu asumsi juga dong, Pak. Berarti. Iya, bisa jadi.
Untuk bisa bekerja promoter katanya.
Sebelum ditentukan tersangka.
Mari gelar perkara. Ini tidak pernah dilakukan.
Kalau kita pun minta itu diajukan.
Dan kita konfrontasi dengan Iwan yang katanya adalah.
Yang tersangka itu.
Kita pun nggak diberikan akses untuk bertemu beliau.
Sehingga kita bisa mencocokkan antara.
Apa yang dikatakan Pak Kiflan.
Dengan Iwan ini bersambungan nggak? Oke, meskipun sudah ada.
Keterangan-keterangan tersangka yang dibuka ke publik.
Dari Tajudin menyebut nama Pak Kiflan Zain.
Ada Irfan Syah juga tersangka.
Yang juga menyebut nama Kiflan Zain.
Kalau hal hal tentu memang ada yang benar.
Tapi ceritanya berbeda.
Yang benar tuh yang mana?
Memberikan dana ya.
Tapi kan harus dibuktikan untuk apa.
Kita katakan tadi untuk demo.
Anti PKI atau komunis. Ini.
Tafsirkan sebaliknya oleh Iwan.
Bahwa ini untuk membeli senjata.
Kok beli senjata, masa seorang tokoh nasional beli senjata sebagai
Kalau itu untuk berperang.
Saya pikir beli aja LPG.
Kan selesai masalah kenapa.
Kok yang ini dibeli. Baik, Pak Fikar, soal uang 150 juta itu tadi dibenarkan.
Tapi bukan untuk membeli senjata api.
Dari sisi hukumnya bagaimana membuktikan itu seharusnya?
Sebuah fakta belum tentu kebenaran.
Jadi kalau ada orang memberikan uang pada orang lain.
Itu bisa.
Itu maksud saya, satu fakta itu bisa ditafsirkan.
Karena itu harus dilihat konteksnya.
Konteks kejadian secara menyeluruh gitu.
Nah, karena itu menjadi penting.
Keterangan keterangan dari saksi.
Terutama juga orang orang yang terlibat di fakta itu.
Baru kita bisa menafsirkan gitu.
Nah, yang kalau menurut saya tidak pas adalah.
Ini udah ditampilkan di depan umum gitu.
Yang dilakukan itu sebenarnya.
Ada peristiwa lain yang lebih penting.
Yang Ijul katakan tadi.
Ada 8 orang meninggal.
Ada peristiwa pidana di situ.
Itu mestinya yang diangkat dulu gitu. Ini loh, ada.
Demonstrasinya sendiri tidak melawan hukum.
Tapi kemudian ada keributan yang mengakibatkan kematian.
Mestinya itu dulu yang diangkat.
Tapi kan kerusuhan itu juga penting untuk diungkap, Pak.
Tapi fokusnya mestinya jangan di situ gitu loh.
Kepentingan rakyat kalau menurut saya.
Kepentingan rakyat lebih pada ada tindak.
Ada peristiwa pidana.
Yang kemudian merugikan masyarakat.
Sampai sekarang mungkin.
Teman-teman di Kontras, di LBH.
Masih menampung orang orang tua.
Atau orang-orang yang masih kehilangan.
Di mana? Mestinya itu diberesin gitu loh.
Justru itu yang ini.
Langsung menyentuh masyarakat. Oke.
Bang Julius, tadi Anda katakan perlu untuk kemudian dibuktikan.
Semuanya ini ya dalam mungkin apa.
Mendorong untuk pra peradilan kah?
Tapi ditahan dulu ya Bang Julius, kita harus break. Kita harus break.
Nanti saya juga akan tanyakan ke Pak Yuntris.
Soal apa kemudian langkah hukum dari Pak Kiflan sekarang.
Saat ini, setelah ini apa?
Apakah saya dengar ada kemudian meminta perlindungan hukum?
Dan lain sebagainya.
Bagaimana proses itu kita jawab nanti.
Usai break, kami akan segera kembali saat lagi.
Karena ini kita juga masih terus menggali berbagai perspektif.
Dan juga kita ingin tahu bagaimana kemudian kasus ini.
Seharusnya dibawa secara hukum.
Dan dari pihak Kiflan Zen.
Dan juga dari dua narasumber lain.
Saya ke Bang Julius tadi. Kenapa harus kemudian
Anda mendorong untuk pra peradilan atau bagaimana sebetulnya? Iya.
Yang pasti begini.
Terhadap proses hukum Bang Kiflan ini kan.
Sudah lebih dominan.
Pertempuran wacana atau opini publik.
Ketimbang proses hukumnya secara materi.
Sehingga perlu dibuktikan.
Oleh sebab itu ini.
Bang Kiflan punya hak.
Dan tim kuasa hukum juga bisa mendorong.
Bagaimana men-challenge atau menguji.
Kebenaran material mana sih?
Dari kedua opini yang saling berlawanan tadi.
Ada hak bagi Bang Kiflan untuk melakukan pra peradilan.
Baik itu penetapan tersangka, kemudian.
Penahanannya, penyitaan dan yang lain dan yang lain.
Lalu apa dampaknya terhadap keseluruhan rangkaian cerita?
Yang ujungnya adalah kerusuhan di 22 Mei kemarin.
Tentu salah satu puzzle.
Dari cerita Bang Kiflan.
Ketika nanti terungkap secara formal.
Dan ada putusan hukum yang sah.
Akan berdampak pada.
Atau pengungkapan peristiwa pelanggaran HAM.
Yang menyebabkan 8 orang mati tadi.
Yang disampaikan oleh Bang Haji Fikar.
Sehingga semuanya terungkap begitu.
Sudah pasti. Nah, inilah makanya.
Bisa kita bilang ini satu kesempatan besar.
Buat Bang Kiflan.
Bukan hanya untuk dirinya sendiri.
Tapi justru untuk mengungkap keseluruhan puzzle ini.
Di satu sisi juga ini merupakan.
Dari semua wacana yang sudah beredar masyarakat.
Dan tidak satu pun.
Diyakini mana kebenaran yang mutlak itu.
Meskipun itu kan nggak ada kan gitu.
Pak Yuntri apakah akan mengambil langkah hukum itu?
Ya, pada prinsipnya.
Kita akan menuju ke sana.
Itu sudah kita lakukan.
Pertama kita ajukan yang namanya.
Karena tidak mungkin polisi melakukan.
Memframing permasalahan itu apa ya kan.
Dia mendudukan ini.
Dia harus membuktikan itu dalilnya.
Maka daripada itu kita minta gelar perkara.
Barangkali lewat perkara ini.
Akan terungkap sebenarnya.
Mungkin polisi nggak terlalu malu kalau kita.
Lakukan pra peradilan. Karena tadi adalah ada unsur politis.
Yang cukup dominan.
Maka kita pun juga masuk ke arena politis.
Kita minta perlindungan hukum kepada instansi terkait.
Karena tidak pantas lah.
Kalau seandainya seorang tokoh yang cukup berjasa.
Tapi seolah olahnya sedemikian, ya kan?
Polisi melakukan penyidikan, penyelidikan.
Itu berdasarkan KUHP.
Dan tidak boleh ditafsirkan.
Yang selama ini kami lihat adalah.
Adanya suatu analogi delik.
Dan tidak berdiri sendiri.
Itu sebagaimana tahapan sistem KUHP.
Itu yang pertama kita uji lewat gelar perkara. Kemudian kalau seandainya ini mentok juga.
Dan mari kita sama-sama ke pra peradilan.
Sebelum ke Pak Fikar.
Saya masih penasaran, Pak Yuntri.
Selain empat tokoh nasional yang disebut-sebut.
Pak Kiflan memerintahkan untuk itu.
Ada satu lagi.
Kalau kita dengarkan kemarin keterangan salah satu tersangka.
Ini mengatakan ada pertemuan di masjid.
Pondok Indah dan sebagainya.
Bagaimana Pak Kiflan menjawab itu?
Ada peristiwa-peristiwa memang terjadi.
Tapi pembicaraan itu tidak demikian. Historical. Isi pembicaraan itu tidak demikian. Tidak demikian.
Jadi Anda katakan semua yang mengatakan itu.
Tersangka itu rekayasa atau bagaimana?
Tidak mengatakan itu.
Cuman polisi telah mendudukan itu.
Nanti kita digelar perkara jelas.
Apakah benar yang dikatakan oleh si saksi saksi tadi?
Ataukah rekayasa yang memang harus ditentukan.
Untuk menjustifikasi press conference yang di Menko Polhukam tadi. Oke.
Kemudian kita tahu bahwa Pak Kiflan akan.
Atau mungkin sudah ya?
Menyurati Menhan ya.
Itu apa? Tujuan apa?
Untuk apa itu, Pak?
Karena ini kan dominan aspek politisnya.
Kita masuk juga.
Karena kekuasaan politis ya kan.
Mungkin barangkali beliau ini sangat dihormati oleh junior beliau ya kan.
Korsa militer sebagainya.
Nggak mungkin rasanya itu lakukan.
Atau kalau seandainya di luar negeri.
Barangkali saya bunuh kamu.
Itu kan sesumbar.
Sifatnya involuntary manslaughter gitu kan. Itu tidak akan terjadi, akan dibuktikan panjang pembuktiannya itu.
Mana alatnya, sudah terjadi kapan.
Saksi segala macam.
Kalaupun dilakukan pembunuhan tidak terjadi kematian.
Itu baru percobaan pembunuhan.
Ini baru niat, niat pun juga harus dibuktikan panjang.
Jadi ini polisi saya lihat.
Sangat panjang kerjaannya.
Dan sulit pembuktiannya.
Maka kita minta gelar perkara dulu.
Makanya pada itu.
Apa cerita sebenarnya oleh Iwan, oleh Tajudin sebagainya.
Mari kita adu di situ.
Terbuka, ya kan?
Sehingga kita bisa menilai apakah polisi ini bekerja promoter tadi.
Modern dan terpercaya.
Dan bisa dipercaya, mari kita mendorong.
Selain ke Kemhan ada menyurati institusi yang lain?
Ada juga tempat lain.
Mari kita lihat masalah beda bersama.
Artinya satu masalah.
Sih? Isi suratnya apa sih sebetulnya Pak?
Dan juga mengapa ke Kemenko Polhukam?
Intinya adalah pelindungan hukum.
Sebagai warga negara biasa ya.
Kita minta perlindungan kepada institusi.
Mari kita buka sama masalahnya. Ada.
Apa? Kalau seandainya ini dominan politis ya.
Seperti yang terjadi pada.
1212 dulu 3 tahun yang lalu.
Ditangkap, kemudian selesai acaranya.
Nah, ini yang kami khawatirkan ini terjadi lagi kan gitu.
Kalau memang itu terjadi.
Kelihatannya ada alat hukum.
Jadikan alat politik untuk bargain.
Suatu character hallucination namanya gitu kan. Ini nggak baik.
Kalau hukum murni balik.
Kita uji lewat ya gelar perkara.
Atau berapa dia nantinya. Baik.
Pak Fikar, sesuai dengan judul kita.
Labirin kasus hukum Kiflan Zen.
Agar ini kemudian terang benderang.
Mana yang salah, mana yang betul.
Karena ini kan tadi ada dua opini yang berbeda.
Bagaimana kemudian ke depan ini?
Agar kemudian semuanya menjadi jelas.
Begitu kasus hukumnya.
Saya kira semua pihak harus tunduk pada aturan main.
Itu nomor satu sebenarnya ya.
Dan ketundukan itu.
Bukan semata mata umpamanya.
Dilakukan karena kritik orang atau apa.
Mestinya sudah ada di dalamnya.
Mestinya kalau memang polisi sudah masuk ke ranah hukum.
Dia harus benar-benar memperhatikan.
Apa yang diharuskan oleh hukum.
Jangan lagi umpamanya dihubungkan dengan.
Hal hal yang lain.
Atau apa namanya?
Faktor-faktor lain yang di luar hukum.
Nah, karena itu kemudian.
Kontrol terhadap kerja kerja kepolisian ini.
Saya kira juga kejaksaan sudah bisa mulai.
Ya, umpamanya di perpanjangan penahanan.
Perlu nggak sih diperpanjang penahanannya gitu.
Atau kalau pra peradilan perlu tidak?
Sah atau tidak ini sebenarnya.
Status Pak Kiflan kan sekarang tersangka.
Kepemilikan senjata api ya. Kalau dari kemarin kita sudah dengar ada.
Yang mengatakan bahwa Pak Kiflan ada yang
Memerintah mereka untuk membunuh empat tokoh nasional itu.
Kalaupun itu sebagai tersangka.
Tersangkanya sudah tepatkah?
Atau justru ada kemudian yang mengatakan.
Bahwa ini lebih tepat sebenarnya.
Pembunuhan berencana dan sebagainya itu bagaimana menurut Anda?
Kalau perkiraan saya.
Kalau saya bilang itu fakta.
Nanti saya suruh membuktikan sulit.
Purnawirawan, saya kira.
Ada dia menyimpan senjata.
Saya kira itu ada.
Entah sebagai kenangan, entah apa.
Yang sudah tidak aktif gitu ya.
Kalau mau itu dipersoalkan juga.
Mestinya seperti itu gitu.
Kalau menurut saya ini nggak ada kerjaan. Bukan.
Sesuatu yang dilakukan.
Mestinya jadi sia-sia.
Status Pak Kiflan sudah tepat belum tersangkanya?
Tergantung itu tadi.
Apakah dia sudah menemukan dua alat bukti?
Yang cukup untuk menetapkan orang sebagai tersangka.
Berangkat dari keterangan saksi kemarin? Ini semua.
Jadi sebenarnya ini saksi apa? Mahkota.
Semua ditempatkan sebagai tersangka.
Dan ini masing-masing pengakuannya gitu.
Apakah ini berkaitan?
Mestinya nanti di pengadilan akan dibuktikan. Kalau
Mestinya kalau ini kasus hukum.
Ya harus bawa ke pengadilan.
Karena itu menjadi penting.
Peradilan ini. Oke, Anda juga mendorong untuk sebelum pra peradilan.
Agar kemudian dibuka.
Ke depannya ini ya? Betul. Apakah
Saya lanjutin Bang Haji Fikar.
Adanya satu upaya hukum.
Yang bisa membuka seluruh proses.
Termasuk mana bukti yang benar.
Mana saksi yang keterangannya benar.
Dan dari bukti saksi itu.
Jika tidak benar kemudian bisa diuji lagi.
Dengan forum-forum yang lain.
Itu penting. Kenapa?
Karena supaya ada satu yang namanya.
Kebenaran material yang diakui oleh.
Institusi yang resmi.
Dan itu jadi presiden.
Presiden bagi siapa? Presiden bagi opini.
Preseden bagi proses hukum.
Jika memang nanti berdampak pada rangkaian penegakan hukum.
Di peristiwa kerusuhan tadi. Gitu.
Makanya saya sepakat betul.
Yang dikatakan Bang Haji Fikar.
Men-challenge apakah ini saksi benar.
Apakah buktinya ini benar?
Kemudian apakah penetapan tersangka.
Didasari dengan dua alat bukti permulaan yang cukup, mana alat buktinya? Keterangan.
Saya pikir ini akan menjadi satu kontribusi yang besar.
Jika beliau mengambil langkah konkret seperti ini.
Dan ini akan berjasa bagi.
Pengungkapan keseluruhan proses.
Ketimbang kemudian tidak mengambil langkah.
Dan ada potensi.
Terjadi hal yang sama.
Akan ada pertanyaan.
Iwan mana yang betul, Iwan A, Iwan B.
Mahmud mana yang betul, Mahmud A, Mahmud B.
Rudi B, Rudi C dan segala macam.
Nah, itu dia.
Bahkan bisa sampai liar ke sana.
Dan ini penting sekali untuk diuji.
Oke, baik. Pak Yuntri terakhir singkat saja.
Akan seperti apa ke depan ini?
Karena ini belum tuntas kasusnya, singkat saja.
Kita akan berjuang tetap untuk mengungkap ini.
Dan kita dukung polisi bekerja promoter.
Artinya bekerja profesional.
Modern, terpercaya.
Jangan sampai terjadi.
Karena KUHAP mengatakan bahwa polisi yang terdepan.
Untuk melakukan penyidikan.
Kalau seandainya masyarakat atau rakyat itu melakukan penegakan hukum, maka
Ditangkap oleh polisi.
Kalau seandainya polisi yang melakukan pelanggaran itu.
Siapa yang jadi polisinya polisi?
Itu yang perlu kita sama-sama ini.
Terbuka gitu ya untuk mengawasi polisi.
Kita juga nantikan seperti apa langkah hukum setelah ini.
Dari pihak Bang Kiflan Zain.
Terima kasih banyak Pak Muhammad Yuntri.
Bang Julius, terima kasih banyak.
Pak Haji Fikar, terima kasih banyak.
Sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
tetap bersama kami